Pandemi COVID-19 telah meningkatkan ketergantungan kita semua terhadap platform digital.
The Internet of Things, dari berbelanja, bekerja, belajar, dan berbisnis.
Kita semua melakukannya mau tidak mau lewat daring atau online.
Nah, selain itu berarti kita harus meningkatkan dan mengakselerasi yang namanya transformasi digital.
Dengan dilakukannya transformasi digital, kita bisa menciptakan ekosistem digital yang bisa membantu meningkatkan konektivitas.
Meningkatkan efisiensi dan produktivitas, dan lebih penting lagi meningkatkan perekonomian dan kesejahteraan kita semua.
Sehingga semua ini harus menjadi fokus.
Bukan saja bagi Indonesia, tapi bagi seluruh dunia.
Final Notes kali ini akan melihat apa-apa saja yang perlu dilakukan khususnya oleh Indonesia.
Dalam mempercepat perjalanan kita menjadi salah satu dari negara berbasis digital terbesar di dunia.
Final Notes bersama saya.
Pemerintah Republik Indonesia terus gencar melakukan percepatan transformasi digital sebagai upaya pemulihan ekonomi pasca pandemi COVID.
Berkelanjutan menjadi elemen kunci pemulihan ekonomi sekaligus menjadi
pandemik pandemi covid sembilan belas telah menyebabkan pandemi covid sembilan belas
Yang lebih tangguh dan berdaya secara global.
Melalui Kementerian Komunikasi dan Informatika, pemerintah telah memiliki roadmap transformasi digital yang disusun untuk 25 tahun ke depan.
Ada empat sektor strategis yang menjadi fokus utama kebijakan ini, yakni infrastruktur digital, pemerintahan digital, ekonomi digital, dan masyarakat digital.
Isu transformasi digital juga akan menjadi salah satu topik pembahasan utama Indonesia sebagai presidensi G20 tahun 2022.
Penyelenggaraan G20 dapat mendorong agenda transformasi digital di Indonesia karena melekatnya isu digital di berbagai sektor.
G20 pun dipandang sebagai salah satu forum efektif untuk membangun konsensus dalam isu pemanfaatan teknologi digital di hampir seluruh kegiatan ekonomi global.
g dua puluh menjadikan indonesia sebuah perusahaan yang sangat berkembang
Ini akan menjadi momentum sangat sangat penting bagi Indonesia karena salah satu dari fokus pertemuan G20 ini adalah selain kesehatan dan energi, ada yang namanya transformasi digital.
Tentu saja transformasi digital ini seperti kita ketahui adalah kunci ya bagi kita semua untuk mengurangi kesenjangan, meningkatkan produktivitas, efisiensi, membuat semua jauh lebih transparan.
Dan di samping itu kita lihat pada masa pandemi COVID-19 ini ketergantungan kita terhadap semua yang berkaitan dengan internet, teknologi digital itu semakin meningkat.
Nah, apa-apa saja kira-kira yang akan menjadi fokus khususnya bagi Indonesia pada pertemuan G20 ini dan juga ya rencana transformasi digital yang saat ini sedang dilakukan oleh Indonesia.
Indonesia, Menkominfo-nya Pak Johnny G. Plate akan memainkan peran yang sangat penting khususnya dalam diskusi transformasi digital.
Saya sudah ditemani oleh Pak Johnny G. Plate di kantor Kominfo, dan kita tentu saja Pak Johnny masih dalam suasana COVID-19 menjalankan protokol yang sangat ketat ya, protokol kesehatan.
Sudah divaksin, bahkan kita menjaga.
Jarak, sudah di PCR, antigen dan lain sebagainya.
Jadi semoga semua ini berjalan dengan aman.
Final Notes dengan Pak Johnny G Plate.
Apa kabar Pak Joni? Sehat?
Sehat, puji Tuhan. Alhamdulillah Desi, selalu.
Dan kita hampir ini sudah 2 tahun ini kita masuk COVID.
Dan sudah akhir tahun dan kita juga sudah memulai yang namanya pertemuan-pertemuan.
G20 ini sebenarnya kan kesempatan bagi kita untuk menunjukkan apa yang kita bisa lakukan secara baik kepada dunia-dunia yang maju dan ke dunia secara keseluruhannya.
Topik atau salah satu fokus itu adalah transformasi digital.
Nah, selain ada kesehatan, selain ada energi, dan saya lihat ini cocok sekali ini karena di bawah Menkominfo.
Kira-kira peran Menkominfo dalam perhelatan yang.
Internasional ini seperti apa apa saja?
Baik Desi, yang pertama pasti ini hasil ratas kabinet ya.
Bapak Presiden itu memberikan arahannya kesuksesan keketuaan G20 Indonesia.
Yang pertama adalah sukses keketuaan di sektor penyelenggaraan.
Sektor penyelenggaraan itu kita harus bisa menjadi tuan rumah yang sukses, tuan rumah yang ramah, tuan rumah yang bisa memberikan manfaat.
Khususnya manfaat jangka pendek.
Terhadap perekonomian nasional kita.
Harus ada manfaatnya.
Lalu juga itu menjadi ajang memperkenalkan Indonesia kepada G20 leaders.
Dan tentu yang ikut terlibat di dalam G20 Summit ini sendiri.
Yang kedua adalah kesuksesan keketuaan di sektor atau di bidang substansinya.
Tadi Desi sudah sampaikan ada tiga agenda utama substansinya.
Yang pertama adalah.
Arsitektur kesehatan global yang lebih inklusif.
Transformasi digital dan ekonomi.
Dan yang ketiga adalah transisi energi menuju energi yang lebih ramah lingkungan.
Nah, kalau apa saja yang akan dilakukan oleh Kominfo dalam G20 Summit sepanjang satu tahun ke depan?
Yang pertama, sesuai keputusan Presiden nomor 12 dan 18 tahun 2020.
Kominfo itu diberi tugas terkait dengan penyelenggaraan.
Yaitu membidangi komunikasi dan media.
Saya sebagai ketua dibantu oleh Menparekraf.
Kepala Staf Presiden.
Kami bertiga di bidang itu.
Itu dari sisi penyelenggaraan.
Dari sisi substansi.
Ini chairmanship Indonesia ini untuk pertama kali elevasinya dilakukan pada saat G20 Italia di Trieste, Italia.
Jadi ada kenaikan inilah.
Dia di dalam chairmanship-nya sudah di.
Ada tiga agenda isu utama yang kita sampaikan.
Ya, termasuk pada saat
Yaitu yang pertama connectivity.
Yang kedua adalah
Dan yang ketiga adalah cross border data flow.
Ini tiga isu besar.
Yang dihadapi oleh dunia dalam rangka transformasi digital.
Akibat dari dua situasi.
Situasi disrupsi teknologi itu sendiri.
Dan situasi pandemi COVID-19.
Di mana mendorong akselerasi migrasinya kegiatan umat manusia.
Termasuk rakyat Indonesia dari ruang fisik ke ruang digital ya.
Sehingga betul-betul bagi Indonesia.
Dan bagi banyak negara di dunia.
Masalah ICT infrastructure itu penting ya.
Indonesia dalam G20 ini kita harapkan menjadi golden bridge.
Jembatan emasnya negara-negara emerging nation.
Untuk disuarakan di negara-negara G20 lainnya.
Khususnya negara G7-nya.
Negara industri ya.
Di mana pentingnya untuk dibangun.
Yang lebih merata dan memadai.
Kita harus bangun.
Dan Indonesia sendiri sangat agresif dalam memastikan keterhubungannya itu.
Kita telah membangun backbone kita.
Fiber optik di darat dan di laut.
Salah satu yang terbilang panjang di dunia.
Katanya bisa 9 kali keliling dunia.
Saat ini sudah 359 ribu lebih kilometer di darat dan di laut.
Ya, itu hampir 9 kali mengitari bumi.
Berkecepatan berapa?
Kalau kecepatan sangat tidak terbatas.
Ya, tergantung elektronik di ujung-ujungnya. Ya.
Yang kedua, kita juga saat ini menggunakan satelit.
Satelit untuk telekomunikasi kita.
Kebutuhan telekomunikasi dan Kominfo sendiri.
Untuk mengisi kebutuhan telekomunikasi di sektor-sektor.
Atau di wilayah rural.
Terdepan, tertinggal, dan terluar ya.
Dan kita juga sedang mempunyai roadmap untuk membangun satelit.
Ya, roadmap satelit Indonesia.
Kita butuh sampai 1 terabit ya per second nanti di tahun 2030.
Jadi ada banyak ini pembangunan high throughput satellite.
Diawali dengan high throughput satellite pertama kita.
Yang kita kenal dengan Satria 1.
Yang kita harapkan diletakkan di orbit tahun 2023 akhir nanti ya.
Untuk membangun base transceiver station.
BTS di seluruh Indonesia.
Yang saat ini lagi ramai.
Kita usahakan betul ya.
Tahun 2022 nanti bisa selesai untuk seluruh Indonesia.
Khususnya wilayah 3T akan dilayani dengan backbone telekomunikasi kita 4G.
Nah, ini ya belum post COVID recovery-nya.
Post COVID recovery ini juga menuntut bagaimana pemanfaatan hilir atau downstream dari digitalisasi itu sendiri.
Kalau tadi kita bangun connectivity di hulu upstream.
Sekarang presiden juga minta supaya hilirnya.
Ya, hilirnya juga kita manfaatkan dan kita bermanfaat.
Termasuk dalamnya digital economy.
Digital health, digital government, digital e-commerce dan lain sebagainya.
Itu harus kita manfaatkan sisi hilirnya.
Dan yang kedua tadi.
Kalau kita sudah membangun ICT infrastructure.
Connectivity dengan baik ya.
Kita merancang pemanfaatan downstream atau hilir dari ruang digital.
Maka yang kedua kita butuhkan ketersediaan dan kesiapan talenta digital.
SDM-nya, sumber daya manusianya.
Maka itu juga akan menjadi isu besar kita.
yang akan diperoleh
Dan ini isu dunia.
Ya, isu dunia di mana dibutuhkan sekali sumber daya atau talenta digital yang memadai.
Indonesia sendiri itu diperkirakan kita membutuhkan untuk kelas menengah.
Sekitar 9 juta digital talent dalam 15 tahun ke depan.
Atau sekitar 600 ribu digital talent per tahun itu tingkat menengah.
Tapi bagi kita dan bagi negara-negara emerging sekelas kita.
Itu bukan saja tingkat menengah kita butuh.
Di seluruh levelnya.
Mulai dari basic, intermediate, dan advance.
Makanya kami Kominfo sudah merancang di pembangunan digital talent itu mulai dari Gerakan Nasional Literasi Digital tahun 2021 ini aja.
Itu kita menyiapkan pelatihan digital untuk 4 jenis kecakapan.
Untuk 12,5 juta.
Tapi saya baru-baru diberikan laporan minggu yang lalu, ternyata lebih dari yang ditargetkan.
Sudah 13 juta per mid Desember ini.
Kita perlu membicarakan bagaimana tata kelola data yang baik.
Di dalam negeri, lintas batas negara, bilateral maupun multilateral.
Yang saat ini belum ada protokolnya.
Kita juga menyiapkan digital skills, digital talent untuk intermediate.
Tingkat intermediate ini tahun 2021 ini kita sediakan pelatihan sebanyak 100 ribu talent ya, 100.
Ribu talent bagi milenial, tamatan sekolah menengah atas dan sarjana, sarjana-sarjana baru ya.
Dengan kurikulum-kurikulum yang dibutuhkan oleh future job.
Dan yang ketiga adalah yang advanced skills.
Yang advanced skills ini kita bekerja sama dengan perguruan tinggi kelas dunia.
Kita cari bypass, bagaimana cara untuk mempercepat.
Nggak bisa lagi kita menghasilkan tenaga ahli melalui sekolah.
Tapi kita inginkan link, link and match-nya itu yang cepat.
Digital Leadership Academy ini setiap tahun kita menyediakan, tahun ini 300.
Setiap tahun dikembang, ditambah terus jumlahnya.
Bagi siapa saja itu, bagi sektor privat yaitu startup founders.
Dan bagi sektor publik, pemerintah, yaitu para pimpinan-pimpinan daerah.
Baik itu bupati, wali kota, gubernur, bahkan pejabat-pejabat di tingkat pusat.
Bahkan pejabat eselon 1 pun ya.
Kepala-kepala dinas Kominfo untuk menghasilkan policy makers.
Policy makers di daerah bagaimana untuk merancang pembangunan dan kebijakan digital di wilayah masing-masing ya.
Seperti kita sedang membangun Smart City Program misalnya. Nah,
Kalau kita tidak punya policy makers di digital policy di sana yang paham direktifnya kan nggak bisa jalan ini. Yang paham teknologi. Nah,
Untuk program ini kita saat ini bekerja sama dengan 4 universitas top dunia.
Yang pertama dengan National University of Singapore di Singapura.
Yang kedua dengan Tsinghua University di Beijing.
Yang ketiga dengan Oxford University.
Dan yang keempat dengan Harvard Kennedy.
Oke, jadi Saya sampaikan kepada para bupati ini.
Dan tahun depan kita sedang merancang kerjasama dengan tambahan 12 university global lagi.
Sehingga nanti ada 16 atau bahkan sampai 20 mitra kerja Kominfo untuk merangsang, untuk memsiapkan policy makers di sisi digital.
Itu yang kedua, Desi ya, yang berkaitan dengan digital skills dan digital Literacy. Digital skills, literacy.
Yang ketiga, nah ini yang paling berat.
Ini data.
Kalau kita sudah mempunyai ICT infrastruktur yang memadai, kita sedang menyiapkan talent, kebutuhan baik jumlah maupun kualifikasi.
Maka data harus kita kelola dengan baik.
Dan data ini ekstrateritorial ya.
Cross border itu melintasi berbagai batas negara.
Termasuk yang buruk-buruknya juga, yang negatifnya juga.
Namun demikian, ada banyak sisi dari data.
Di sisi satu data mempunyai manfaat ekonomi yang luar biasa.
Di sisi lain dia berkaitan geostrategis, geopolitik.
Dan di sisi yang lain lagi dia berkaitan dengan kedaulatan.
Nah, jadi kita perlu membicarakan bagaimana tata kelola data yang baik di dalam negeri, lintas batas negara, bilateral maupun multilateral.
Yang saat ini belum ada protokolnya.
Belum ada protokolnya.
Sehingga kita mengangkat isu ini ke meja perundingan dengan berhadapan dengan dua arus utama.
Arus utama yang satu adalah arus utama yang mewakili produsen.
Atau negara-negara industri dengan kemampuan teknologi tinggi.
Arus utama yang kedua adalah negara-negara konsumen.
Konsumen. Seperti kita, kita lebih.
Pengguna teknologi.
Ya, yang harus kita seimbangkan agar dua-duanya jalan.
Yang satu teknologi dapat diadopsi dengan baik.
Yang kedua, konsumsi teknologi itu sendiri bermanfaat juga dan dalam relasi yang saling bisa memperkuat.
Nah, ini isu yang sangat sensitif karena dia sangat geopolitics ya.
Tentu kita inginkan ini bisa didiskusikan.
Proposisi Indonesia yang sudah kami sampaikan.
Mudah-mudahan menjadi landasan diskusi.
Yaitu yang berkaitan dengan tata kelola data.
Yang pertama pasti tata kelola data itu perlu berbasis fairness.
Fair ya, keadilan penting.
Yang kedua dia berbasis lawfulness. Ya.
Semua legal ya.
Ya, dia legal.
Yang ketiga, dia harus transparan.
Ya, jadi kalau kita ngomong dia transfer.
Ini kan dunia zaman sekarang kan ingin transparent.
Dan yang keempat, ya, ini penting sekali.
Kalau dia bilateral, maka dia perlu ada reciprocity.
Tidak gampang, tapi ini harus kita letakkan untuk kita bicarakan.
Agar itu mempertemukan kepentingan dan bisa kita one step ahead forward.
Apalagi saat pandemi COVID ini.
Bahkan nanti mungkin G20 nya banyak akan dilakukan secara hybrid.
Memang saya lihat ini portfolio transformasi digital yang dibawa Pak Plate ini sangat-sangat penting.
Dan implikasinya itu justru sangat sangat global.
Tadi kalau dibicarakan mengenai yang data ini saja.
Kita lihat saja player-playernya sekarang kan rata-rata bukan perusahaan tapi individu.
Orang-orang seperti Mark Zuckerberg yang memiliki Facebook, WhatsApp.
Instagram.
Ya, sudah metaverse.
Bukan face lagi, tapi sudah meta.
Orang-orang seperti Jeff Bezos dengan Amazon dan Google dan lain sebagainya.
Jadi untuk mendapatkan keadilan, legality, transparency, reciprocal ini pasti memerlukan negosiasi yang sangat sulit.
Akan dihadirkankah player-player dunia?
Karena mereka memegang data.
Arahan Bapak Presiden tidak saja governance ya.
Tapi juga nanti kan multilateral organizations ya.
Ada World Bank, IMF, itu ada semua.
Dan tokoh-tokoh bisnis dunia.
Harus, apalagi orang seperti Elon Musk, Mark Zuckerberg.
Karena kalau bicara data, ini mereka yang memiliki, mereka yang memahami.
Kita kan selama ini hanya menggunakan.
Mengkonsumsi ya.
Kita juga harus tahu apakah masalah pajak dan lain sebagainya.
Masuk di dalam.
Belum lagi hoax, misinformation, disinformation dan lain sebagainya.
Dan ini juga saya lihat roadmapnya kan sama merefleksikan roadmap Indonesia ya.
Kita ingin mengembangkan 5G tidak saja untuk social media dan media communications.
But kita inginkan juga 5G itu adalah untuk industri.
Ya, IoT dan robotics ya kita ingin.
Tapi sebelum kita masuk lagi ke substansinya khusus yang di bawah portfolio Pak Johnny.
Ini nanti G20 ini ada 150 sekian lah pertemuan di 19 kota dan lain sebagainya.
Kita pastikan dulu lah infrastruktur untuk mengadakan pertemuan.
Apalagi nanti kalau harus semua wifi-nya bukan 4G lagi, 5G lagi, ini bagaimana?
Ya, jadi itu tadi.
Sudah siap.
Tadi itu kan substansi dielaborasi banyak ya.
Sekarang di sisi penyelenggaraan.
Sisi penyelenggaraan juga.
Kita tentu harapkan nanti COVID-19 sudah sangat landai.
Ruangnya untuk kita bisa melakukan pertemuan secara fisik.
Makanya kerja keras kita 6 bulan terakhir ini sungguh-sungguh untuk memastikan landainya COVID-19 di Indonesia.
Sehingga G20 bisa kita laksanakan dengan baik.
Tetapi kita tidak tahu bagaimana perubahannya COVID-19 itu sendiri ya.
Sehingga juga model-model hybrid itu disiapkan.
Nah, kita udah bekerja sama dengan Webex ya.
Yaitu sistem yang dipakai di banyak beberapa kali sudah digunakan termasuk di Italia untuk virtual conference, virtual meetingsnya berbasis Webex system. Gitu ya.
Dan di wilayah-wilayah kota-kota yang akan menjadi tempat baik itu meetings, tempat rapatnya, maupun event-event lain termasuk excursionnya, kunjungan-kunjungan kepariwisataannya.
Itu kita akan backup dengan infrastruktur TIK yang memadai.
Kami sudah lakukan rapat dan pertemuan dengan operator seluler dan BLU Bakti Kominfo sendiri untuk memberikan backup yang kuat berbasis 4G coverage ya.
Kita sedang ya, kita sudah mencoba 5G waktu Asian Games.
Tapi belum ini, belum maksimal kan?
Ya, waktu itu kan memang belum di roll out. Waktu itu masih test ya.
Lalu tahun 2021 ini kita sudah roll out 5G di Indonesia.
Tiga operator seluler sudah mempunyai lisensi 5G.
Ya, walaupun spektrumnya masih di 2,3 GHz ya.
Sedang kita siapkan spektrum lainnya untuk mereka.
Namun pada saat PON yang lalu, ya PON 20 di Papua, kita deploy juga 5G di sana.
Yang mana semarak dan gegap gempitanya PON 20 bisa disaksikan.
Dengan warna gambar yang lebih jernih, suara yang lebih bagus, itu 5G.
Ya, khususnya di Stadion Enembe, Lukas Enembe.
Nah, pada saat G20 Summit nanti juga kita mempersiapkan backup 5G ya.
Untuk seluruh 150 meetings itu.
Setidak-tidaknya pada saat Leaders Summit itu full 5G coverage.
Kita sudah deploy ICT infrastruktur besar-besaran.
Kita sudah melakukan tes 5G sebanyak 12 kali.
Kita sudah roll out 5G.
Saat ini kita operasi komersial 5G di 9 kota aglomerasi di Indonesia.
Dan masa depan telekomunikasi saat ini adalah 5G dengan latensi yang rendah dan speed yang begitu tinggi.
Kita ingin mengembangkan.
5G tidak saja untuk social media dan media communications.
But kita inginkan juga the 5G itu adalah untuk industri.
Ya, IoT dan robotics ya kita ingin.
Nah, ini biayanya gede, biayanya besar, investasinya besar sekali.
Yang hadir di G20 adalah leaders atau pemimpin dari 20 negara dengan 20 GDP terbesar di dunia.
negara negara punya diri
Kita mengundang untuk datang investasi di 5G Indonesia.
Semoga berjalan dengan langsung.
Tapi biasanya kalau pengalaman saya, kalau Indonesia itu mengadakan pertemuan KTT 6, APEC,
Macam-macam ini summitnya itu biasanya.
Sukses ya.
Sukses, tapi ya kita juga harus hati-hati.
Kita masih energi ini power kita kan masih banyak masalah, masih banyak fluktuatif.
Tapi ya mudah-mudahan ini juga akan mengakselerasi kedatangannya 5G.
Karena menurut saya kita sudah terlambat.
Pak Joni, 5G kita memang harusnya.
Kalau bisa tidak terlambat amat. Tidak.
Kenapa tidak terlambat amat ya?
Ini bukan saja roll out dan uji coba.
Ada satu aspek yang barangkali banyak yang belum tahu.
Ibaratnya kita buat jalan tol harus tersedia lahan.
Kalau nggak ada lahan, nggak bisa buat jalan tolnya.
Demikian pula untuk 4G dan 5G.
Harus tersedia spektrum.
Nah, spektrumnya ini yang harus kita susun baik-baik di semua level.
Nah, saat ini mudah-mudahan sudah mulai kita bisa gelar farming dan refarming spektrumnya.
Nah, ini maksud saya yang namanya itu analog switch off ini. Kita kalau
Kita dari Medan ini dari dulu kita tunggu-tunggu.
Bahkan dari awal tahun 2010-an ya waktu itu.
Sementara di negara negara lain semua itu sudah berbasis digital.
Kita masih ada yang namanya analog.
Nah, ini agak jumping sedikit karena kebetulan tahun depan ya kalau tidak salah harusnya kita sudah betul-betul melakukan migrasi ini ya.
Apa kira-kira bagaimana roll out-nya?
Joni dan juga apa kira-kira yang perlu diketahui oleh masyarakat.
Selama ini ya terbiasa lah nonton TV pakai ini, pakai antena dan secara analog.
Tapi nanti kalau sudah migrasi digital kan akan sangat berubah ya ini model.
Ya, betul, Desi.
Jadi memang tidak saja untuk kepentingan masyarakat dalam negeri di mana broadcasting ya, penyiaran kita menjadi lebih jernih.
Warnanya menjadi lebih bagus, suaranya menjadi lebih jernih.
Pemanfaatan kanal ya, spektrum yang jadi lebih efisien.
Tidak saja itu.
Tapi juga tuntutan dunia.
Nah, kita telah berkomitmen untuk melakukan migrasi ke digital melalui analog switch off itu lama ya.
Sudah satu dekade ini pembahasannya lama.
Saya itu bersyukur sekali bahwa Bapak Presiden melalui leadershipnya yang kuat dengan mengintrodusir dulu gagasan Omnibus Law.
Ya, Undang-Undang Cipta Kerja itu di mana seluruh sektor termasuk sektor postelsiar ada di dalamnya.
Yaitu apa? Salah satunya ya analog switch off itu ditetapkan. Ya.
Kita sudah tetapkan analog switch off broadcasting kita pada 2 November 2019.
Ini kita catat, soalnya nanti kita tagih.
Itu amanat undang-undang itu.
amanat undang undang dua november dua ribu dua puluh dua
22 analog switch off dan kita operasi full digital.
Saat ini simulcast, di mana operasi analog dan operasi digital secara berbarengan.
Tetapi secara teknis, Desi, tidak mungkin kita melakukan analog switch off itu secara serentak untuk negara sebesar Indonesia ini.
Dengan wilayah yang begitu besar di Indonesia ini.
Karenanya tadinya kita berharap kita lakukan analog switch off secara bertahap dalam 5 fase.
Tetapi karena terlalu banyak persiapannya yang harus kita penuhi terlebih dahulu.
Belum ada COVID lagi.
Akhirnya kita putuskan dalam 3 tahap analog switch off berdasarkan wilayah.
Tahap yang pertama itu 30 April kalau saya tidak salah ya.
Ini berhasil wilayah ya.
Dan tahap yang kedua pada saat 25 November, 25 Agustus.
Dan tahap terakhir 2 November 2022.
Jadi total ada sekitar.
Keseluruhan itu ada 170-an ya.
Kabupaten kota itu yang sudah anu.
Atau seluruh yang tersedia, wilayah tersedia layanan analog sekarang, ya.
Pada 2 November 2022 harus beralih menjadi layanan digital.
Setelah itu seluruh yang belum terlayani harus digital.
Full digital ya.
Jadi per 2 November 2022 itu Televisi Indonesia ini adalah televisi digital.
Namun demikian ada beberapa hal yang harus kita perhatikan.
Yang pertama adalah kesiapan penyelenggara multiplexing. Nah, itu ya.
Kita sudah melakukan seleksi multiplexernya, penyelenggara multiplexing.
Kita sudah melakukan evaluasi atas penyelenggaraan multiplexing.
Dan lisensi sudah diberikan, banyak di antara sudah diberikan.
Di mana mereka mempunyai tugas untuk membangun multiplex infrastructure.
Dia harus membangun infrastruktur digital ya.
Dan itu yang pertama, jadi harus siap, termasuk
Ya, harusnya sudah siap karena seperti tadi Pak Joni katakan ini sudah 10 tahun ini direncanakan.
Itu harusnya kan itu karena ini di sektor apa namanya korporasi.
Stasiun televisi ini yang harus menyiapkan.
Tentu saya berharap mereka tepat waktu, ya, tepat waktu.
Yang kedua adalah dari sisi TV station itu sendiri.
Ya, perangkat peralatan di studio dan SDM di studio itu sendiri.
Jangan sampai nanti kita sudah masuk ke pertelevisian digital, gayanya masih gaya analog lagi.
Saya juga yakin ya stasiun-stasiun TV di Indonesia sudah siap.
Sudah lah kalau itu sudah.
Dan yang ketiga adalah dari sisi perangkat penerima.
Perangkat penerimanya ini atau televisi penontonnya itu juga harus digital.
Yang disebut dengan DVD TV2.
DVB-TV2 ini adalah perangkat televisi digital.
Tidak semua televisi yang ada saat ini memenuhi syarat sebagai

Nah, bagi yang belum ini dibutuhkan perangkat semacam konektor.
Ya, yang
Bukan decoder ya, tapi konektor.
Decoder atau connector.
Yang disebut dengan set.
STB ini tidak mahal sebetulnya dibandingkan dengan harga perangkat TV ya.
Kan kita juga harus sadar.
Indonesia ini ada.
Yang kalau dikonversi ke dalam rumah tangga.
Ada sekitar 6,7 juta rumah tangga.
Ada 6,7 juta perangkat televisi milik rakyat.
Yang perlu diberikan subsidi.
Ini pemerintah nanti yang akan bantu turun.
Yang harus diberikan subsidi atau diberikan set top box.
Dan menurut Peraturan Pemerintah Nomor 44.
Pasalnya pun saya tahu.
Pasal 85 ya.
Kepada penyelenggara multiplexing untuk menyediakan set top box.
Jadi bukan pemerintah yang menyediakan set top box.
Ayat satunya bagi rumah tangga miskin tadi.
Ayat 2-nya penyelenggara menyediakan.
Pemerintah pun mengambil bagian di dalamnya.
Yang banyak dimengerti seperti sebagai set top box itu tugas pemerintah.
Padahal PP-nya jelas itu tugas penyelenggara.
Tapi saat ini.
Dalam pembicaraan dengan broadcasting kita.
Kerjasama atau pembicaraan itu sangat positif.
Di mana perusahaan-perusahaan televisi sekarang juga sudah mempunyai komitmen untuk menyediakan set top box ya.
Dan saya, pemerintah juga sudah menyediakan melalui APBN.
Walaupun belum seluruhnya.
Ya, walaupun belum seluruhnya.
Sehingga kita masih butuh.
Saya harus berbicara dengan tanda petik ya.
Para industrialis televisi Indonesia.
Untuk nanti bagaimana menyelesaikan masalahnya sama-sama.
Agar bisa didistribusikan set top box sebanyak 6,7 juta ini tepat waktu dan tepat orang, tepat alamatnya.
Jangan sampai nanti salah pula alamatnya ya.
Dan ini orkestrasinya nggak mudah.
Tapi dengan kerjasama yang baik, mudah-mudahan bisa.
Kita punya deadline 2 November.
Dan setiap fasenya harus kita selesaikan bersama-sama.
Analog itu boros menggunakan spektrum frekuensi.
Begitu nanti kita bermigrasi menjadi digital broadcasting.
Maka dia harus jauh lebih efisien.
Nah, November 2022 ini kan juga bertepatan dengan KTT summitnya.
Ini pada leadersnya.
Dari G20 ini datang ke Indonesia.
Jadi seharusnya ini bisa dijadikan momentum.
Nah, ngomong-ngomong ini kan berarti analognya sudah di switch off ya.
Ini coba mungkin diceritakan apa, berarti kan ada bandwidth analog yang dibebaskan.
Ini penting karena transformasi digital ini memang hal yang teknis.
Tapi saya rasa itu sangat sangat crucial.
Karena ini istilahnya itu infrastruktur yang mau tidak mau kita harus miliki.
kalau memang kita betul betul masuk ke digital
Memang betul, Desi.
Jadi analog itu boros menggunakan spektrum frekuensi.
Begitu nanti kita bermigrasi menjadi digital broadcasting.
Maka dia jauh lebih efisien.
Nah, di situ di spektrum frekuensi 700.
Itu low band, band yang di bawah.
Itu bisa dihemat yang dikenal dengan digital dividend.
Ya, 112 MHz spektrum 700 ini cukup ideal dan bagus untuk
5G. Ya, untuk 5G cukup bagus. Yang kita sudah
Yang kita sudah rencanakan untuk di semua level band. Ya.
Nanti ada di atasnya.
2,1 ya.
Ada di atasnya lagi 2,5.
Dan seterusnya sampai 26, 27, 28, bahkan sampai 60.
Yang disebut dengan multi millimeter wave spectrum ya.
Itu nanti untuk robotics dan lain sebagainya.
Tapi yang paling bawah aja dulu ini.
Yang paling bawah yang 700 spektrum ini.
Ini dibutuhkan sekali karena ini langsung berurusan dengan konsumen.
Langsung berurusan dengan konsumennya.
Begitu nanti TV-nya.
Migrasi ke digital, maka ada 112 MHz yang bisa digunakan untuk telekomunikasi untuk 5G.
Nah, ini ada uplink dan downlink ya.
Tapi yang kedua juga ya kita nanti perlu ada guard band.
Yang dialokasikan guard band agar tidak interference.
Kita juga mau mengalokasikan di spektrum itu untuk kepentingan teleeducation.
Untuk kepentingan telehealth dengan spektrum-spektrum yang khusus.
Bahkan ya, kita sedang mengalaminya sekarang di wilayah yang sangat rawan bencana yang kita butuh spektrum frekuensi untuk mendukung disaster relief kita ya.
Penting sekali ya.
Nah, ini kita perlu siapkan.
Ini kita sedang menata, kita sedang mengatur bagaimana kebutuhan spektrum secara nasional sampai tahun 2025 bahkan sampai 2030.
Yaitu melalui refarming dan farming spektrum frekuensi.
Kita ingin menyusun spektrum sesuai best practice di internasional.
Jangan sampai spektrum untuk golden spectrum untuk telekomunikasi dipakai untuk handphone misalnya, dipakai untuk satelit.
Jadi farming ini, pembagian ini harus.
Selama ini ibaratnya tanah sudah di kafling-kaflingnya.
Nah, sekarang kita harus menyusun yang ini untuk jalan tol, yang ini untuk jalan arteri.
Yang ini untuk jalan.
Provinsi gitu ya.
Yang ini untuk kawasan industri, yang ini untuk kawasan perumahan.
Nah, ini kita sedang susun spektrumnya.
Yang dikenal dengan untuk kebutuhan fixed wireless.
Ya, dan untuk mobile wireless kita.
Nah, ini sedang kita susun semuanya.
Mudah-mudahan di akhir kabinet Pak Joko Widodo ya spektrum ini bisa ditata kelola dengan baik.
Sehingga kabinet atau pemerintahan berikutnya bisa menggunakan spektrum ini dengan lebih efisien, dengan lebih baik.
Dan lebih optimal untuk kepentingan layanan telekomunikasi.
Dan ini memang sangat-sangat dibutuhkan sebelum kita bisa bermigrasi, transisi ke digital.
Transformasi digital ini kita tidak akan merasakannya ya.
Spektrumnya belum tersedia dengan baik.
Jadi ini masih dalam tahap ini ya, roadmap atau blueprint.
Kalau ini semua nanti setelah tahun 2020.
Kita mulai jalan lah.
5G-nya mulai jalan ya kita akan lihat.
Mudah mudahan ekonomi kita juga langsung jadi booming.
Karena ini akan meningkatkan produktivitas, komunikasi, konektivitas dan lain sebagainya.
Dan juga datanya itu juga akan menjadi sangat sangat berguna ya.
Belum lagi pemerintahannya kan lebih transparan.
Nah, ini menurut saya tuh sangat sangat penting juga ya, bagian dari cita-cita kenapa kita perlu transformasi digital ini.
Satellite Satria, kemudian ada fiber optic yang katanya 9 kali mengelilingi.
Semua butuh biaya Pak Joni.
Bagaimana anggaran tahun ini dan tahun ke depan?
Dan kira-kira berapa sih untuk semua mimpi ini tercapai anggarannya?
Ini dia, Desi ya.
Telekomunikasi mahal sekali.
Ya, paling tidak pada tahap awalnya untuk ini.
Jadi karena dia sangat mahal.
Telekomunikasi itu.
Kan dulu di monopoli ya.
Kemudian dilakukan liberalisasi industri telekomunikasi.
Dan terhadap liberalisasi itu muncul banyak perusahaan telekomunikasi.
Termasuk operator seluler di Indonesia.
Kepada mereka diberikan lisensi-lisensi spektrum.
Dengan harapan dengan diberikannya lisensi mereka membangun.
Lisensinya sifatnya nasional.
Mereka membangun jaringan telekomunikasi infrastruktur secara nasional juga.
Dan bankable-nya tidak demikian adanya.
Tetap dilakukan itu berdasarkan proposal basis ya.
Di mana membangun satu wilayah.
Disusun feasibility study untuk wilayahnya saja.
Dibangun infrastruktur di wilayah situ.
Yang mengakibatkan telekomunikasi bertumbuh di wilayah komersial.
Dan dia tidak bertumbuh di wilayah non komersial atau wilayah rural terdepan terluar.
Karena nilai ekonominya berkurang.
Karena tidak keekonomian.
Sehingga di Indonesia terjadilah digital divide itu.
Nah, di mana Presiden menugaskan Kominfo untuk membangun di wilayah yang tidak dibangun.
Nah, di situ selama ini.
Daerah Tertinggal. 3T itu.
Di dunia ini dikenal untuk wilayah rural.
Itu dilakukan melalui pembiayaan universal service obligation.
Itu di dunia ini dikenal.
Di mana dananya dipungut dari operator seluler.
Saya dalam pertemuan di PBB, di ITU minta untuk dinaikkan.
Tapi nggak ada yang mau.
Operator seluler bilang terlalu mahal katanya.
Kita tidak bisa.
Tidak bisa itu.
Karena sangat kecil.
Sehingga Bapak Presiden ya, melalui arahannya yang tegas.
Kebijakan yang tegas.
Memerintahkan kami untuk membangun dan mencari skema pembiayaan yang fit.
Yang cocok untuk itu.
Maka kami melakukan upaya bauran pembiayaan.
Nah, blended financing ini di antaranya.
Melalui pembiayaan rupiah murni.
APBN, untuk pertama kalinya APBN biayai.
Itu tahun 2000 APBN Kominfo ini kan sekitar 5 sampai 8 triliun biasanya dulu.
Tahun 2021 ini 24 triliun lah kira-kira.
Karena memang kebutuhannya besar ya di situ.
Melalui rupiah murni.
Dan yang ketiga.
Melalui alokasi dari penerimaan negara bukan pajak sektor Kominfo.
Kominfo punya PNBP.
PNBP-nya itu di atas.

Sebagiannya digunakan untuk membangun ICT infrastructure di wilayah 3T.
Dan yang keempat,
Ya. Yang keempat, kami harus masuk pasar uang internasional.
Ya, melalui international finance market.
Untuk membiayai pembangunan infrastruktur seperti misalnya satelit.
Seperti misalnya satelit.
Itu dengan skema private public.
Ya, dengan skema triple P.
Ya, KPBU gitu ya dengan sekarang.
Tapi kan triple P pada saat ini di mana COVID-19 mana bisa jalan.
Jadi satu tantangan dan challenge yang luar biasa.
Pada saat Satria kita introduce ke pasar uang internasional.
Kita mau membangun satu high throughput satellite.
Satelit terbesar di Asia.
Satelit nomor 5 terbesar di dunia.
Pada saat di mana likuiditas dunia turun gara-gara COVID-19.
Jadi itu ada seninya sendiri ini Desi ya.
Di mana pembiayaannya ini dilakukan melalui credit agencies.
Baik credit agency dari Eropa.
Dari Prancis ya.
Yang sepakat untuk membiayai satelit ya.
Satelitnya sendiri dari mana?
Kalau uangnya dari Prancis dan dari Tiongkok.
Commercial bank di global, di tingkat dunia.
Tapi peralatannya dari mana?
Peralatan yang pertama satelitnya dari Prancis.
Dan rocket launchernya.
jadi kita nanti launchingnya di spacex
ya itu dia
minta elon musk biayainya dong
Ini interesting sekali.
Karena apa? Pembiayaan dari Prancis dan Tiongkok.
Untuk membuat satelit milik Indonesia.
Yang akan diletakkan di orbit ya.
Dengan ini kuartal keempat 2023 akan diletakkan di orbit.
Masih 2 tahun lagi ya.
Sedang dalam proses produksi di Prancis dan di California.
Satelitnya dari Prancis.
Rocket launchernya dari SpaceX 500.
Dari Amerika Serikat.
Kan unik gitu.
Pembiayaannya dari mana-mana.
Credit agency-nya dari Eropa dan Asia.
Perangkatnya dari Eropa dan Amerika Serikat.
Dan ya ground atau terrestrial segmen lainnya.
Satelit itu bukan saja space segment.
Kita juga harus membangun di darat.
Saat ini dua-duanya sedang berjalan.
Pembangunan satelit di Prancis sedang berjalan.
Pembangunan roket di Amerika juga sedang berjalan.
Atau ground segment di Indonesia.
Juga sedang berjalan.
Ini untuk melayani 150.000 titik layanan publik di Indonesia.
Kapasitasnya 150 gigabit per second.
itu satria satu ya
Setelah ini ada backup.
Kalau satelit perlu ada backup.
Nanti ada backup.
Dan ada Satria 2, Satria 3.
Keseluruhannya nanti kebutuhan kapasitas kita sekitar 900 terabit.
Sampai dengan 900 gigabit.
Sampai dengan 1 terabit per second kapasitas.
Ini kalau bicara sama Pak Joni ini teknis ya banyak.
Tapi memang sebegitu adanya.
Tapi esensinya tahun 2023 mudah-mudahan.
Proyeksi ekonomi digital kita sampai dengan tahun 2000.
Ekonomi digital kita itu setara dengan
4.500 triliun.
Nah, ini ekonomi digital Indonesia ini sangat besar ya.
Tadi disebutkan anggarannya dananya kan blended finance.
Tapi angkanya kira-kira yang dibutuhkan.
Tahun 2021 24 triliun lebih.
Tahun 2022 21 triliun lebih.
Ini untuk capex dan OPEX.
Dalam sampai dengan tahun 2030 ya tidak kurang dari 100 triliun yang kita butuh.
Itu hanya Kominfo.
Belum lagi nanti yang akan dibangun oleh operator seluler.
Ini untuk 4G.
Belum lagi untuk 5G.
Jadi memang kita butuhkan dana di sektor ini sangat Besar. sangat penting.
Dan ini semua sudah dalam roadmap blueprint Kominfo sekarang ya.
Dalam roadmap Kominfo ada 4 aspek di situ.
Aspek yang pertama pasti yang menyelesaikan pembangunan ICT infrastructure yang kita sebutkan tadi.
Yang kedua, jadi yang pertama digital infrastructure.
Yang kedua digital government.
Yang ketiga digital economy.
Hilirnya.
Dan yang keempat digital society. Ya, digital.
Yang kita harap ini kan semua kan harus diterjemahkan nanti dengan sukses atau keberhasilan dalam kita bermasyarakat.
Misalnya tadi juga literasinya sudah disebut.
Tapi yang penting juga ekonominya.
Kira kira nanti kalau ini semua sudah.

Kira-kira pertumbuhan ekonomi yang kita bisa dapatkan dan nikmati ya dengan adanya digital transformasi.
Jadi yang pasti bahwa.
kira kira pertumbuhan ekonomi yang kita bisa dapatkan dan nikmati dengan adanya digital transformation ini

2020, 2021, 2020.

10,56%. 10,58%.
Akan bertumbuhnya sangat tinggi. Nah, proyeksi ekonomi digital kita sampai dengan tahun
Ya, ekonomi digital kita itu setara dengan 4.500 triliun kira-kira atau 315 miliar dolar. Nah,
Ya, potensinya besar. Karenanya kita perlu fokus. Ya, perlu fokus, pemerintah fokus, operator seluler.
Fokus membangun ICT infrastructure, tapi masyarakat juga harus fokus.
Untuk mengisi hilirnya. Ya, downstream dari ruang digital. Dan menciptakan talenta-talenta SDM ini juga. Ya, melalui penciptaan talenta digital.
Nah, secara khusus Indonesia, kekuatan ekonomi Indonesia itu kan ada di SME ya, small medium.
Ini ada 64 juta UMKM dan ultramikro. Nah, saat ini sedang kita
Lakukan digital onboarding untuk UMKM dan ultramikro. Saya mendapat laporan di Desember.
Tahun 2021 sudah sekitar 16 juta dari 64 juta yang sudah digital onboarding. Ya. Kita berharap di akhir
Tahun 2024 ya, setidaknya 30 juta UMKM itu sudah digital onboarding. Untuk apa? Agar mereka menjadi
Lebih mudah pada saat kita membangun ICT infrastructure.
Ya, mereka mempunyai fasilitas sarana telekomunikasi di wilayahnya mereka masing-masing, hasil produksi.
Mereka akan mudah untuk masuk ke

economy ally juga sudah ada beberapa umkm yang karena mereka sudah bagian dari platform gitu sudah
Itu mereka melakukan ekspor dan sangat laku barang-barangnya dengan kualitas yang luar biasa.
Bayangkan ini kalau di multiplier lagi dengan berjuta-juta kali lipat ya jumlah UMKM di Indonesia.
Kalau seperti ini roadmapnya sudah bisa diimplementasi, transformasi digital tahun 2022 betul-betul sudah lepas landas.
Harusnya tahun 2045 kita bisa menjadi salah satu dari top 5 ya dari ekonomi terbesar Indonesia.
Optimis harus ya.
Harus optimis, tapi tentu saya harus menyampaikan juga, Desi.
Ini semua kerjasama lintas sektor dan lintas lembaga negara ya.
Bapak Presiden memberikan arahan untuk pembiayaannya, Ibu Menteri Keuangan mengalokasikan pembiayaannya.
Parlemen pun memahami akan urgensinya.
Nah, kerjasama ini tentu harus terus kita jaga.
Karena pembiayanya tidak sedikit.
Sebagai contoh aja, kebutuhan pembiayaannya tahun 2021 itu sekitar 40 triliun.
Ya.
Yang baru dipenuhi 21 triliun.
Saya harus mencari 21 triliunnya lagi.
Ini kan nanti negara-negara besar akan cari dari mereka.
Makanya saya sedang mencari, menggagas bagaimana ya on top blended financing yang kita sudah siapkan.
Dari mitra-mitra, negara-negara mitra.
Apakah itu melalui credit agency-nya atau sindikasi international financing.
Atau investasi bentuknya agar memenuhi kebutuhan kita.
Pak Joni, waktunya sudah habis.
Luar biasa dan sangat sangat menarik.
Dan kita harapkan juga ini adalah salah satu indikator dari kesuksesan penyelenggaraan G20 ini.
Kalau tidak ada hasil konkretnya, ya buat apalah istilahnya kita melakukan ini.
Semua yang penting kan ada hasilnya dan sesuai dengan target kita.
Jadi saya harapkan khusus transformasi digital ini, apalagi financingnya merupakan salah satu dari hasil konkretnya.
Indonesia itu ada tagline-nya.
Indonesia terkoneksi, makin digital, makin maju.
Indonesia terkoneksi makin digital, makin maju.
Pak Joni, sekali lagi terima kasih.
Sukses, semoga semuanya berjalan seperti yang kita harapkan.
Ya, demikian Final Notes pada akhir tahun ini bersama Menteri Kominfo Pak Johnny G. Plate.
Tentu saja kita semua tidak sabar menuju transformasi digital.
Karena kita sudah merasakan.
Pada saat pandemi ini serba Internet of Things itu menjadi kebutuhan sehari-hari.
Jadi kebutuhan terhadap WiFi ini katanya merupakan kebutuhan dasar yang kita harus miliki.
Lebih dari yang lain ya.
Seperti kebutuhan kebutuhan basic yang lain.
Ya, demikian saya Desi Anwar mengucapkan terima kasih.
Jangan lupa masih dalam suasana COVID.
Kita jaga protokol kesehatan, rajin cuci tangan, menggunakan masker.
Dan menghindari kerumunan, tentu saja menjaga jarak.
Sampai jumpa. Bye bye.